Badan Narkotika Nasional menyita uang dan aset bandar narkotika senilai lebih dari 39 miliar rupiah.
Uang dan aset itu milik lima tersangka jaringan narkoba Freddy Budiman.
Kasus pencucian uang lebih dari 39 miliar rupiah itu berkaitan dengan kasus peredaran narkotika yang berbeda.
Petugas BNN menangkap 4 tersangka.
Mereka adalah LLT, A, dan CJ.
Mereka merupakan jaringan Haryanto Chandra, anak buah Freddy Budiman.
Termasuk CSN, anggota jaringan Akyong yang juga satu jaringan dengan Freddy Budiman.
Meski menjadi narapidana di Lapas Cipinang, LLT mendapat fasilitas mewah.
Warga negara Inggris itu menempati kamar yang menyerupai kantor.
Dilengkapi penyejuk udara, kamera pemantau, wifi, dan akuarium.
Selain itu, LLT mendapat makanan dengan menu spesial.
Memiliki dua pegawai yang bertugas mengelola keuangan sindikasi.
Petugas BNN pun mendapati beberapa narapidana mengisap sabu.
Di dalam sel.
Petugas pun menyita satu unit komputer jinjing, iPad,
4 telepon seluler, dan 1 unit token.
Serta uang lebih dari 9 miliar rupiah.
Selain itu, BNN mengungkap kasus pencucian uang jaringan Haryanto Chandra.
Yang dimasukkan ke dalam tiang pancang.
Petugas menyita aset berupa 2 unit rumah.
3 apartemen, 2 ruko.
Dua mobil, serta uang dalam rekening dan uang tunai.
Senilai total 29 miliar rupiah.